Dan kami telah tersambung lewat sambungan Skype dengan Heru Sutadi selaku Direktur Eksekutif dari ICT Institute.
Langsung saja Pak Heru, selamat malam. Terima kasih telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Pak Heru, kita seperti tahu bersama bahwa ini akhirnya putusan MA menolak PK dari Baiq Nuril dan malah menjatuhkan hukuman 6 bulan penjara dengan denda 500 juta rupiah.
Subsidiar 3 bulan kurungan begitu. Tanggapan Anda, Pak Heru?
Ya, selamat malam, Hanum. Jadi kalau kita lihat memang ini, kalau kita lihat MA ini gagal memahami bagaimana konstruksi hukum dari Baiq Nuril gitu ya.
Sebab kan kalau amanat undang-undang ITE-nya itu sendiri kan memang sebenarnya ada dua pasal yang mungkin juga harusnya kalau misalnya merasa dicemarkan menggunakan pasal 27 ayat 3 gitu ya.
Tidak kemudian menggunakan pasal 27 ayat 1 yang di mana di dalamnya adalah tentang pelanggaran kesusilaan atau penyebaran kesusilaan gitu ya.
Kalau saya melihat bahwa ini merupakan satu langkah mundur juga bagi keadilan masyarakat untuk menyatakan sesuatu hal yang kebenaran gitu ya.
Karena nanti ketika ada satu hal yang kebenaran disampaikan, kemudian justru orang yang menyampaikan kebenarannya itu kemudian mungkin diajukan ke pengadilan gitu ya.
Katakanlah misal waktu itu kan kita juga pernah ramai, misal ada orang datang ke rumah, dia merampok, kemudian penghuni rumah tersebut menghajar rampok tersebut, penghuni rumah tersebut hampir dipolisikan gitu ya.
Sampai kemudian proses hukum itu tersebut diralat gitu.
Nah, ini saya pikir merupakan satu pelajaran juga bagi kita adalah bahwa ya memang keputusan ini tidak bisa serta merta dianulir tentu oleh Mahkamah Agung gitu ya.
Tapi saya pikir ada upaya hukum lain, misalnya meminta amnesti atau grasi kepada presiden gitu.
Oke, Pak Heru, berarti ini bisa kita katakan bahwa sebetulnya UU ITE ini justru malah
Mencederai Baiq Nuril begitu ya, bukannya justru bisa dapat membela dia dengan kejadian yang telah terjadi. Berarti
Dan kita juga tahu dari kasus-kasus yang sudah ada, kebanyakan dari kasus-kasus seperti ini pasti yang selalu dirugikan korbannya adalah selalu perempuan gitu.
Berarti Anda melihat ada celah hukum yang patut menjadi catatan di sini, Pak Heru?
Ya, saya melihat begitu ya gitu.
Jadi memang undang-undang ITE ini kan harusnya memang undang-undang yang dikeluarkan atau dihasilkan untuk bagaimana memperkuat ekonomi digital.
Di Indonesia, tapi kan dalam perjalanannya banyak disalahgunakan gitu ya.
Jadi katakanlah ada orang mau mengungkapkan kebenaran, kemudian ini dianggap misalnya mencemarkan nama baik menggunakan pasal 27 ayat 3.
Kemudian misalnya dalam beberapa kasus tentang penyebaran kabar berita bohong itu kan juga tidak semua berita bohong bisa masuk undang-undang ITE.
Demikian juga adalah ujaran kebencian gitu ya.
Saya pikir juga ini merupakan saat yang tepat juga untuk kita semua sama-sama kembali meramu kembali.
Undang ITE ini mau seperti apa gitu ya.
Jangan sampai undang-undang yang memang diharapkan meningkatkan ekonomi digital Indonesia kemudian digunakan untuk hal-hal yang sesungguhnya justru merugikan masyarakat lebih banyak gitu ya.
Oke, Pak Heru, apakah terkait dengan Undang-Undang ITE ini kan juga merupakan sesuatu yang baru, Indonesia melek digital dalam belakangan tahun terakhir.
Maksudnya perpindahannya itu cukup drastis, cukup deras begitu.
Apakah.
Perlu edukasi ulang untuk para aparat hukum yang ada di negara kita terkait dengan hal ini.
Karena kalau melihat kasus-kasus seperti ini kok tidak pernah berakhir dengan hal yang semestinya begitu, Pak.
Ya betul, memang saya pikir selain mungkin bisa kembali merevisi undang-undang ini adalah memberikan satu sosialisasi dan.
Sebenarnya kalau aparat hukum itu kan sebenarnya mereka pintar gitu ya.
Kayaknya agak janggal kalau kita sebut edukasi gitu ya.
Tapi bagaimana menggunakan undang-undang ini secara proporsional gitu ya.
Jadi katakanlah kalau konstruksi hukumnya itu adalah misalnya orang dicemarkan gitu.
Kenapa kemudian dia menggunakan pasal 27 ayat 3 dalam kasus misalnya Baik Nuril?
Harusnya pasal 27 ayat, bukan ayat 3, tapi dia menggunakan 27 ayat 1 gitu ya.
Dan kalau kita lihat konstruksi hukumnya kan antara mana korban, mana kemudian pelaku ini kan harus segera dibedakan dari awal gitu ya.
Jangan sampai kemudian pelaku menjadi seolah olah korban dan korban seolah olah menjadi pelaku.
Jadi semua di.
Serba diputar balik gitu.
Pak Heru, berarti kita kembali lagi ke kasus Baik Nuril.
Anda setuju tidak kalau misalnya kasus ini berarti disebut sebagai bentuk kriminalisasi mungkin?
Ya, kalau saya agak lebih halus adalah bukan kriminalisasi.
Tapi merupakan satu bentuk kesalahpahaman terhadap undang-undang itu sendiri gitu ya.
Dan juga bagaimana tidak begitu detailnya bagaimana mungkin Mahkamah Agung.
Kemudian pengadilan tinggi termasuk.
Bagaimana mereka juga mengkonsumsi kasus ini secara lebih baik, secara lebih benar.
Pak Heru, kita kembali ke sistem ini lah.
Kita berbicara terkait dengan peradilan pidana, jaksa ini kan hadir sebagai representasi negara begitu.
Yang seharusnya bisa menjadi suara rakyat gitu.
Apabila terjadi hal seperti ini, apakah dapat mencoreng citra hukum Indonesia kalau di mata Anda seperti apa, Pak Heru?
Jadi hukum itu kan ada dua hal yang harus.
Dikedepankan.
Pertama itu adalah masalah penegakan hukum dan juga keadilan.
Jadi banyak orang hanya bicara tentang penegakan hukum. Kalau
Kalau kita bicara penegakan hukum itu akhirnya hanya kita bicara teks tanpa konstrak, tanpa konteks gitu ya.
Tanpa melihat konstruksi yang lebih luas dari hukum tersebut.
Tapi di sisi lain juga kita bicara keadilan masyarakat.
Nah, apakah dengan misalnya kasus yang sesungguhnya menjadi korban ini kemudian dianggap sebagai pelaku?
Itu kan juga mencederai keadilan, rasa keadilan masyarakat, saya pikir demikian.
Oke, Pak Heru yang terakhir.
Amnesti menjadi harapan terakhir untuk Baiq Nuril dapat lepas dari jerat hukum yang seperti ini.
Saya pikir Pak Jokowi kan juga pernah memberikan satu solusi.
Misalnya mengajukan PK ke Mahkamah Agung gitu ya.
Ketika misal sekarang putusannya PK ditolak, tentu pihak dari kuasa hukum Baik Nuril bisa menyampaikan amnesti.
Kepada Pak Jokowi, dan saya pikir Pak Jokowi orang yang bijaksana, bisa mengerti secara lebih luas bagaimana kasus ini.
Konstruksi hukum kasus ini, dan saya pikir juga akan ada satu pengampunan lah dari Presiden terhadap Baik Nuril dalam kasus ini.
Oke, terima kasih Pak Heru.
Tadi sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.